Tak terasa, Lebaran sudah di depan mata.
Mengelola uang belanja memang harus bijak.
Apalagi mendekati hari Lebaran, pasti harga-harga naik.
Kenapa sih, Bang, sekarang harga-harga pada mahal?
Iya, Bu. Persediaan daging terbatas, ibunya borong mulu tiap hari.
Eh, Ibu. Bumbu rendangnya ada?
Semuanya pada naik. Mau Lebaran soalnya.
Hidup memang penuh pilihan.
Tapi aku harus membuat prioritas.
Yang mana kebutuhan hidup dan yang mana keinginan.
Seperti memilih belanja ini.
Untuk memasak yang enak, tidak harus belanja mahal, kan?
Alhamdulillah, tak perlu mewah, yang penting berkah.
Bagiku, inilah arti kemenangan yang sesungguhnya.
Di mana kita mampu menciptakan kebersamaan seiring dengan cara hidup bijak.